Cuma kamu yang milikin hati aku. Jadi aku nggak peduli.
Maafin aku. Aku nggak bisa jalanin hubungan ini lagi.
Semua terlalu rumit. Lebih baik hubungan kita sampai di sini aja, Astrid. Kamu lebih pantas mendapatkan laki-laki.
Lain yang lebih baik dari aku. Mas, apa-apaan ini? Setelah semua ini, kamu ngebuang aku gitu aja? Enggak.
Masalah buat lu, hah? Lu siapa? Jangan sok ngebela mereka berdua ya. Gue bukan sok ngebela mereka. Gue emang ngebelain mereka.
Karena mereka satu sekolah sama gue. Songong banget lo. Lu cari masalah ya sama gue? Gue gak mau.
Berantem. Males gua ngeladenin orang-orang kayak lu.
Kali ini gue gak akan kalah, Nathan. Ada apa?
Bisa aja. Hai, my darling Dinda. Mona, lo di mana? Di mana? Di
Mana-mana hatiku senang. Ke rumah gue dong, nginep ya. Pokoknya gue gak motor ya.
Satu jam lagi lo udah harus di rumah gue. Hah? Nginep? Sekarang? Ya iya.
sampai jumpa di video selanjutnya
Sampai rumahnya Dinda, gue cuma mastiin kalau lo aman di jalan. Mas, kamu kenapa? Kok dari tadi diem aja? Kamu tahu kan?
Itu sangat istimewa buat aku. Aku sangat menyesal Nathan tidak dapat melihat.

Begitu banyak kelebihan yang bisa lengkap.
Sama kamu. Kamu ini ngomong apa sih, Mas? Cuma kamu yang milikin hati aku. Jadi
Aku nggak peduli kekurangan dan kelebihan kamu. Maafin aku.
Nggak bisa jalanin hubungan ini lagi. Semua terlalu rumit. Lebih baik hubungan kita sampai di sini aja, Astrid. Kamu lebih pantas mendapatkan laki-laki lain yang lebih baik.

Mama saya. Ya udah, Mas.
Nyebelin nih anak. Tapi nggak tahu kenapa, karena sikapnya yang
Kaku, kadang lucu, kadang.
Pesona.

Banget tuh orang. Enggak, orang gue nggak baca nih.
My darling Dinda, kenapa sih mukanya kok sedih gitu?
Ya itu tuh.
Gue tuh sebel gara-gara Nathan.
Lagi berduaan sama si Salmon, tau gak sih?
Ya itu dia tuh.
Ya Salma kayak Salmon terserah.
Gue tuh gak suka mereka berduaan.
Pokoknya Nathan gak boleh sama Salmon.
Kenapa terus sama gue?
Ntar muka lo cepet keriput loh.
Jadi yuk, gimana kalau kita maskeran?
Nathan, ke mana aja kamu? Semalaman gak pulang.
Nih. Wah, swear to the moon.
Kira-kira dari siapa ya pangeran itu?
Wait, Beb. Kayaknya gue tahu deh soal pelakunya itu.
Mewah banget ya, Beb, soal percintaan lo itu.
Sampai ada secret admirer ya.